Ya kalau kemarin-kemarin sih ya otomatis rame, apalagi pas hari Sabtu Minggunya itu.
Kenapa sih baru mudik di hari Lebaran pertama ini kan?
Karena emang jadwal liburnya baru dapat hari ini.
Mana sih mau libur, cuman belum ada jadwalnya sih.
Terus sekalian juga pengen menghindari kemacetan juga.
Ya kalau kemarin-kemarin sih ya otomatis rame, apalagi pas hari Sabtu Minggunya itu.
Dari Kelapa Gading mau ke Pemalang.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.